Saya cari di sekitar pesisir pantai aja.
Untuk mencari siapa?
Bukan kan rombongan Ustazah Nurul itu kan perempuan semua.
Gak ada kaum laki lakinya.
Gak ada kaum adamnya.
Gak ada tulang rusuknya.
Saya yang melengkapi.
Gimana Pak De?
Ya kan ya dong ya deh.
Saya mah setuju.
Tapi kan keadaan lagi kritis.
Ya kan kalau misalkan kita sekarang semua nyari Haikal ke hutan.
Terus tiba-tiba Ustazah Nuyuh kenapa-napa.
Kan kita juga jadi merasa bersalah juga.
Kalau gitu sekarang saya mau pergi ke arah pesisir pantai.
Terus gimana dong nih, Ustadz?
Untuk cari mereka.
Biar cepet ketemu.
Terus Ustadz Musa, Ustadz Ridwan sama Ustadz Zaki.
Tolong cari mereka itu ke hutan ya.
Takutnya mereka nyasar ke sana, Ustadz.
Saya pasti akan mencari mereka sampai ketemu.
Ustadz Ridwan juga pasti kan?
Ada tempat yang lebih terangan dikit nggak?
Hutan kan gelap.
Bukan apa-apa ya.
Ini udah gelap.
Kalau malah aneh yang hilang tengah hutan gimana nih?
Ah, itu namanya beli gelang di pasar kerukut.
Bilang aja kalau takut.
Nih, Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Tidak pernah takut kepada apa pun.
Yang Ustadz takutkan hanyalah kepada Allah.
Masya Allah.
Kayak kasingan.
Masak air sampai mendidih.
Amit-amit ane takut, maaf be.
Ane kagak takut.
Kita cari ke hutan ambil temu ya.
Kalau aneh kagak ketemu itu anak-anak.
Ya kagak berhasil berarti.
Semua orang nggak bisa kalau kayak gitu.
Yaudah kalau gitu tanpa banyak basa-basi lagi kita berangkat ayo ayo.
Ustadz, bentar, sebelum berangkat ada baiknya kita berdoa.
nah itu dia
nanti ketemu anak anaknya
Ya, Ustaz Zaki, silahkan dipimpin doanya.
Kita panjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita minta keselamatan untuk kita semua, terutama dikembalikan anak-anak yang hilang ya.
Stop.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Amin. Aduh, tuh Pakde sampai baper kayak gitu.
Jangan macam-macam. Sobek. Daripada rebutan kayak gini sih.
Lebih baik peta harta karunnya disatuin aja lagi.
Abis itu kita orang cari bareng-bareng.
Terus bagi dua deh, gimana? Simpel kan?
Apik tenan kata musuh.
Bentar toh.
Jangan dibagi dua toh.
Kalau mek dibagi mek dua tuh, ya nggak kebagian dong kita.
Oh iya, sebentar.
Maksud Oi sih begitu.
Cuman bayangin aja.
Kalau harta karun yang kita orang dapat itu.
Akhirnya kita mendapatkan harta karun selama ini.
Ini pasti.
Dari kaya.
Masih banyak nih. Ayo.
Ini, Bu. Ini, Bu. Ya, makasih udah masuk.
Ya. Ya, sama.
Kasih dan Ismail dan Asun.
Aku menjadi kapten laut.
Aku bisa membeli kapal aku.
Karena aku mendapatkan.
Harta yang banyak.
Aku akan menguasai.
Aku setuju banget atas kerjasamanya.
Kalau kamu gimana, Sob? Setuju nggak?
Kita setuju nggak ya?
Iya, menurut Lukman sih.
Lukman juga ikut Sobri deh.
Kalau aku sih setuju.
Karena kalau peta ini cuma separoh.
Ya, kita nggak bakal bisa.
Dapetin harta karunnya dong.
Betul banget tuh.
Kita lihat bareng-bareng.
Keterlaluan, Pak De.
Ini kerjanya bikin kacau ya.
Gak ada bosen-bosennya.
Bikin rusuh, bikin riweuh, marah saya.
Pade, Pade sabar.
Pak De, mereka pun kabur pun.
Juga karena sesuatu pasti.
Oh iya, mungkin karena itu ya.
Maksudnya Ustadz tahu sesuatu?
Ustadz Ridwan kan kita semua tahu Haikal itu.
Punya cita-cita menjadi seorang peluit.
Ini sekarang nih dia nih lagi jalan-jalan di pantai.
Seolah-olah itu dia sedang menjadi seorang pelaut.
Kemudian dia itu mencari harta karun.
Dan ceritanya dia tuh lagi ngelawan para perompak gitu.
Begitu diambil harta karunnya.
Bajang datang, dihajar sama dia.
Diambil lagi.
Hadap kanan, hadap kiri.
Hajar lagi gocap, sikat lagi.
Wah, habis tuh bajak laut sama dia.
Keren Gitu. Kayaknya sih gitu.
Ya udah, kalau begitu.
Gimana kalau kita pecah sekarang?
Oke, oke, oke, baik, baik.
Ya udah kalau begitu saya Mr. Sergi.
Sama Pak D, kita cari ke hutan.
Nah, terus kalau Ustadz Musa mau cari ke mana Ustadz ya?
Saya cari di sekitar pesisir pantai aja.
Untuk mencari siapa?
Bukan, kan rombongan Ustazah Nurul itu kan.
Nggak ada kaum laki-lakinya.
Gak ada kaum adamnya, gak ada tulang rusuknya.
Saya yang melengkapi.
Emang maunya itu mah.
Gimana Pak De, setuju kan?
Ya kan ya dong ya deh.
Saya mah setuju, tapi kan.
Keadaan lagi kritis.
Ya kan kalau misalkan kita sekarang semua nyari Haikal ke hutan.
Terus tiba-tiba Ustazah Nuyuh kenapa-napa.
Kan kita juga jadi merasa bersalah juga.
Kalau gitu sekarang saya mau pergi ke arah.
Untuk menjaga grupnya Ustazah Nuyuy.
Ya kalau gitu saya ke sana. Ya.
Ya udah kita berangkat.
Ke hutan. Kayak orang hutan ini.